Kamu kenapa sih ngeliatin saya terus?
Aku nggak tahu mau ngeliatin apa lagi.
Terus aku ngapain, Mas?
Duduk aja, saya mau kerja soalnya.
Mas, kira-kira ada data-data yang mau aku masukin nggak?
Gak usah, duduk aja.
Itu tugasnya pegawai saya.
Gak usah, itu tugasnya Ubi.
Dulu kan aku juga OB di sini.
Aku bikinin dulu sebentar ya.
Andini Karisma Putri bisa.
masalahnya apa sih

Papa bersyukur sekali.
Yang percaya kalau Andin itu nggak bersalah.
Papa juga sampai detik ini nggak percaya bahwa Andin salah.
Tapi papa udah gak punya daya upaya untuk membuktikan Andin gak bersalah.
Kamu inget kan?
Kita udah sewa pengacara, sewa penyelidik untuk menyelidiki kasus ini sampai habis-habisan. Untuk makanannya susah.
Segera terungkap ya, Ma.
Sebentar ya Pak, ini Elsa telepon.
Mama sama Papa lagi di Coffee City. Kenapa?
Kebetulan banget dong, Mah. Aku sama Nino juga mau ke sana.
Mau pamitan sama mama papa. Sekalian nanti mau ambil barang-barang yang di rumah papa.
Alhamdulillah. Elsa, Mama benar-benar senang sekali ngedengarnya, sayang.
Iya, Ma. Ya udah tungguin aku ya.
Iya, Mama tungguin kamu di sini ya.
Sayang, aku udah infoin mama ya kita ke sana.
Denger lagu yuk.
Sayang, sayang. Ini tuh lagu aku banget, tau nggak?
Pas aku di rumah papa tuh aku kepikiran kamu terus loh.
Kamu kepikiran aku nggak?
Mikir nggak ya?
Hati-hati, ini lagi nyetir nanti nabrak.
Masa gak kangen sama aku sih?
Kamu hafal nggak lagu ini?
Coba mau denger.
Terima kasih. Selamat datang di Coffee City. Silakan. Ya.
kamu kenapa sih ngeliatin saya terus
Aku nggak tahu mau ngeliatin apa lagi.
Kamu kan bisa tuh buka aplikasi berbelanja.
Bisa belanja apa kayak di situ?
Daripada ngeliatin saya.
Ngapain kek? Sibukin diri di situ.
Gak usah lebay deh.
Nah, gitulah.
Biar gak ngerepotin saya.
Mau ke kamar mandi?
Kenapa nggak boleh?
Disuruh di sini aja.
Sebentar dong kok.
Udah sana jangan lama-lama.
Yakin.
Iya.
Handphone.
Jangan sampai Andin di luar.
bener kan ari terima telpon
Jangan-jangan dari Nino.
Kalau ternyata papa sama mama bikin.
Kerja sama sama temen juga.
Jadi bukan milik papa sendiri.
Ayo duduk dulu, duduk yuk.
Ayo, yuk.
Lupa ngajakin kalian duduk.
Papa udah dengar semua dari Elsa.
Dan papa sangat berterima kasih sama kamu.
Kamu sudah mau mempertimbangkan.
Kembali soal perceraian kalian.
Dan akhirnya menarik gugatan.
Sekali lagi terima kasih ya.
Aku cuma berharap.
Bisa lebih baik ya.
Insya Allah ya.
Ayo cicipin semuanya.
Apa yang kalian mau?
Perlu masukin sosial media nggak, Pak?
Kayaknya aku ini aja deh.
Terus kamu mau cake nggak?
Kita berdua aja ya.
Nggak habis juga kalau aku sendiri.
Kopinya cappuccino aja, Pak.
Biar papa yang pesen ya.
Aku turun bentar ya.
Kok dia malah ke depan sih?
Aku juga nggak tahu, mah.
Terima kasih ya.
Makasih ya.
Ini kelihatannya enak banget deh, Pak.
Tadi katanya ke toilet, Pa.
Masuk. Terima kasih banyak ya.